Isak tangis masih terlihat di lokasi kebakaran Pasar Gembrong.
Kelurahan Cipinang Besar Utara, Jatinegara.
Kesedihan juga terlihat dari para pemilik usaha yang kini terpaksa tidak bisa berjualan.
Karena toko dan gerobak dagangan rusak akibat kebakaran pada Minggu malam.
Kita langsung lari ke sono, wah api udah gede.
Jadi kita nggak sempat, ada orang beli nggak sempat ngelayanin lagi.
Api udah gede, malah Blangwir nyemprotnya yang nggak karuan.
Jadi ya udah ketolongan lah.
Tapi sempat nyelamatin gerobak ya?
Iya. Gerobak juga orang-orang nih yang nyelamatin di sini nih, dibawa ke sini.
Terima kasih warga kami telah diperhatikan oleh Pak Gubernur.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang meninjau lokasi kebakaran.
pada senin selatan
Yang berjanji akan memenuhi kebutuhan sandang pangan warga.
Serta meminta Dinas Dukcapil DKI Jakarta untuk mendata dan membantu kebutuhan warga.
Terkait dokumen kependudukan.
Pemprov bahkan memfasilitasi tempat usaha bagi 40 pemilik toko korban kebakaran.
Ini sudah ada 40 kios yang disiapkan dan jumlah pedagangnya juga 40 ya Pak.
Jumlah pedagang juga 40 yang terdampak, jadi insya Allah bisa langsung disiapkan di situ.
Plus diberikan juga bantuan nanti modal kerja untuk mereka yang terdampak.
Tenda pengungsian diharapkan dapat menampung sekitar 110 kepala keluarga korban kebakaran.
Tidak hanya kurang penerangan, lokasi pengungsian juga masih minim sarana kebersihan.